Menjadi cantik ternyata tidak harus memiliki tubuh yang tinggi, langsing, dan juga berkulit putih.
Hanum aja seperti ini, Hanum cukup bangga dengan warna kulitnya ya. Betul.
Agak-agak berbeda begitu.
Nah, ini cukup dengan menerima diri apa adanya dan juga memenuhi hati dengan rasa syukur dan juga kasih. Itu
Ternyata juga sudah cukup. Itu menggambarkan saya banget, syukur gitu. Oke.
Dan inilah yang disampaikan oleh para kaum hawa dengan berat di atas rata-rata.
Puluhan wanita dengan berat badan di atas rata-rata berkumpul dalam acara International Fuller Expo Asia di @america Jakarta.
Pada acara ini mereka saling berbagi pengalaman menjadi wanita yang berbobot di atas rata-rata.
Selain peserta yang berasal dari dalam negeri, ada juga peserta dari International Fuller Women Network.
Yaitu organisasi internasional yang beranggotakan wanita dengan berat badan di atas rata-rata.
ini juga berarti menyebabkan perkembangan untuk asia
dan ini mulai dari sini jadi itu yang kami pilih untuk melakukan
Selain berbagi pengalaman dan tips, para peserta juga berbagi keceriaan dengan hiburan lagu dan fashion.
Pengisi acara ini adalah anggota komunitas ini sendiri.
Kebanyakan orang tuh gini, aku mau lebih kurus, aku mau lebih putih, aku mau lebih, oh, semua lebih, lebih, lebih.
Sampai akhirnya lupa bersyukur dan tidak berpikiran positif terhadap dirinya.
Jadi kita mau mengajak perempuan-perempuan di Indonesia untuk lebih bersyukur akan tubuhnya.

Menjadi wanita dengan berat badan di atas rata-rata bukanlah perkara mudah.
Seperti Sari yang memiliki tinggi 176 cm dan berat badan 117 kg.
Ia kadang harus menghadapi tindakan perundungan dari orang lain.
Bertemu dengan teman-temannya sesama anggota komunitas, Sari bisa berbagi pengalaman menghadapi berbagai masalah.
Mereka-mereka ini confidence-nya tambah gitu loh.
Dan saling berbagilah pengalaman, yang satu mungkin masih pemalu.
Masih ngerasa kalau dibully tuh kayak.
Ngedown, tapi yang satunya ngedukung.
Menurut saya sangat fun sih ketemu mereka semua, saling berbagi.
Dalam acara ini juga digelar peragaan busana yang menampilkan baju-baju tren masa kini.
Pagelaran busana ini juga bertujuan untuk memasarkan produk busana.
Bagi mereka yang memiliki ukuran tubuh di atas rata-rata.
Pesan yang ingin disampaikan adalah pemilik tubuh besar juga bisa tampil menakjubkan.
Dengan pilihan busana yang tepat.
Bagi Riri Bogar dan rekan-rekannya, kecantikan bukanlah perkara fisik semata.
Kecantikan adalah masalah hati yang penuh kasih dan penerimaan diri apa adanya.
Fani Imaniar, Jakarta.